Jika biasanya turnamen golf diikuti oleh para peserta profesional ataupun amatir,
Kali ini yang menjadi peserta turnamen adalah para caddy.
Dalam turnamen golf yang digelar di lapangan golf Poltak,
Sesko AU Lembang pada Senin pagi ini diikuti oleh sedikitnya 96 caddy se-Jawa dan Bali.
Dan Sesko AU Marsda TNI Minggit Tribowo mengatakan 9
Kedi yang mengikuti turnamen merupakan hasil seleksi persatuan golf di Jawa dan Bali.
Kita adakan untuk mewadahi agar tidak hanya pemain profesional dan amatir.
Tapi juga mewadahi para caddy yang memiliki prestasi untuk bisa bertanding.
Para kedi menyambut baik turnamen golf yang digelar khusus untuk para kedi.
Sebagian peserta mengaku baru pertama mengikuti turnamen golf.
Ya positif, ada kita juga jadi ada kemauan untuk lebih lagi belajar kayak gitu.
Kenapa bisa minat untuk ikutan?
Terus emang belajarnya gimana? Kayak.
Kita udah kayak ya, sehari-hari udah tahu teorinya, kayak sekarang tinggal prakteknya sih ya.
Sebelumnya, turnamen golf kerap digelar di lapangan Poltak Sesko Au.
Namun sempat terhenti akibat pandemi COVID-19.
Dan baru-baru ini turnamen golf mulai kembali diselenggarakan.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.